Pengadilan Negeri Jakarta Utara kembali menggelar sidang lanjutan perceraian Basuki Cahayapurnama atau Ahok dengan sang istri Veronica Tan.
Dalam kasus perceraiannya, Ahok menyerahkan semua keputusan kepada majelis hakim.
Pengadilan Negeri Jakarta Utara menggelar sidang pembuktian perceraian mantan Gubernur DKI Jakarta Ahok dengan sang istri Veronica Tan. Ini belum ada.
Sidang yang dipimpin Ketua Majelis Hakim Sutaji itu mengagendakan mendengarkan keterangan saksi.
Pihak Ahok menghadirkan dua saksi, yakni Natael Opposunggu dan Rini, yang keduanya adalah staf Ahok.
Selesai sidang, kuasa hukum Ahok, Fifi Lety Purnama menyampaikan Ahok menyerahkan semua hasil persidangan kepada majelis hakim.
Sementara itu, sidang akan kembali dilanjutkan pada 7 Maret mendatang dengan mengagendakan keterangan saksi lain.
Intinya Pak Ahok menyerahkan keputusan pada hakim, beliau sendiri tidak akan hadir. Selanjutnya apa yang akan dilakukan setelah saksi ini? Ya, kita ada pemeriksaan saksi lagi atas permintaan majelis hakim.
Kenapa dibutuhkan saksi lagi?
Supaya diyakinkan kan bahwa memang lengkap semua, kan ini juga masalah perceraian kan bukan masalah yang gampang.
Ya, gitu. Jadi memang ya, makin banyak saksi dan bukti, makin banyak kan lebih baik, apalagi karena kedua belah pihak tidak hadir.